Ngapain pakai ilmu? Betul. Kita jadi kaya. Kaya, bos. Yo, yo, bos. Cerdas apa dulu, Wondo? Tante.
Kita mohon dong, bebasin kita. Iya, aku pengen pulang. Eh, udah, gak usah banyak ngomong lo.
Bisa diam nggak? Repotin tuh anak.
Ya enggak? Hah? Benda antik. Oh, jadi kalian semua yang ngincer buku gaib itu ya? Bener banget. Kan.
Dengan nyamar jadi hantu leak begini, kita dengan gampang bisa ngedapetin.
Goib Calon Arang yang harganya mahal. Bener nggak? Jadi kalian semua itu Apaan?
Penjahat ya? Oh, kita mau Ih, apa tuh? Apaan?
Balik sini. Ayo.
Malam ini juga mereka semua harus pada diikat. Pokoknya besok pagi kita mulai operasi. Gue nggak.
Mau nih anak semua ngacauin rencana kita, ngerti nggak? Siap, gampang.
Diam. Diam.
Banyak berisik.
Bangun dong, Pril. Itu loh.
Teman-teman, kita nggak boleh diem aja ngeliatin Ali, Rafa dan Adam diculik.
Hantu leak, kita harus cari mereka. Ya, sebenarnya aku takut sama hantu leak.
Tapi Ali, Rafa, Adam kan teman kita. Nah,
Pokoknya kita harus bantuin Ali, Rafa, dan Adam supaya

Harus tolongin Ali, Rafa, Adam. Iya, aku juga ikut nolongin mereka. Yaudah, yuk.
Serem banget sih, gelap.
Dengerin, cuma hutan ini doang yang belum kita masukin untuk cari anak-anak.
Eh, gimana sih malah pada ngobrol? Jangan berisik.
Nanti kalau kalian berisik, terus hantu leaknya denger.
Terus nyamperin tiba-tiba balik kamarana Pak Rete.
Aduh. Ya udah, ya udah, udah. Gini aja deh.
Bagaimana kalau kalian semua yang di sini, kalau Ibu Messi Hoba pulang? Oke, bye.
Bu, kok udah mau pulang aja sih, Bu? Gimana sih?
Lah ya anak-anak aja belum ada yang ketemu, masa mau mulai sih?
Gimana sih? Orang namanya juga takut. Ya biarin lah orang mau pulang.
Ya udah, jadinya gimana Bu Messi mau pulang aja? Ya udah.
Ya udah kalau mau pulang mau pulang aja sok, gak apa-apa.
Tapi pulang sendiri.
Aduh, bukan perginya rame-rame, jadi baliknya rame-rame juga dong. Yuk.
Lagi siapa yang mau ngajakin bareng-bareng pulangnya?
Mau nyari anak anak.
Yaudah, sekarang gini aja deh. Aku temenin deh Bu Messi sekalian pulang.
Modus ente.
Eh, Semprul, gimana sih lu? Pas giliran cewek aja lu, cepet banget lu tangkepnya.
Bukannya begitu, aji mumpung aja.
Iya, udah deh, siapa aja yuk anterin yuk. Ayo.
Ini kita dalam masa penyelamatan.
Kalau yang menyelamatkannya ketakutan dan minta pulang.
Gimana nasib anak-anak yang akan kita selamatkan coba?
Tuh, dengerin tuh Pak Rete.
Berarti Pak Rete berani kan?
Mana sih? Kalau kalian pulang, terus saya sama siapa?
Gimana sih Pak Rete? Kirain Pak Rete berani.
Diam, diam.
Itu lihat, itu ada apa itu goyang-goyang?
Iya, Pak RT.
Dor, lu bareng gue deh ya.
Ente aja, ente kan badannya gede.
Bukan masalah gedenya.
Kok ngeliatnya ke sini sih dia?
Lihat situ takut.
Itu mah babi baru.
RT, sakit nih.
Kesenggol tadi barusan.
Itu tuh babi.
Babi kayaknya cuma babi biasa itu.
Babi piaraan kayaknya.
iya itu cuma babi biasa
Biliar doang juga mungkin Pak Rete.
Makanya nyasar ke sini.
Ayo kita lanjut aja yuk.
Kenapa Pak Rete?
Aduh, Pak Rete digigit babi kayaknya.
Akbar.
Getarnya gede banget ya.
Ada pesan.
Apa Pak Rete pesannya?
Dari ahli benda antik.
Kok centil banget dia ngirim-ngirim pesan ke Pak Rete.
Ini mau ngasih informasi.
Katanya hantu leak yang bisa menguasai ilmu hitam bisa dengan sempurna berubah jadi.
Kok berubah jadi binatang?
Berarti babi yang
Tadi.
terpasuk jadi babi kali ya tadi ya berarti ya
Bukan, nanti diomongin lagi sama Pak RT.
eh eh ssst ternyata ternyata ternyata
Ini gimana sih Pak Rete?
Masa kita malah jadi ngomongin babi?
Kita teh sebenarnya harus fokus masalah hantu leak.
Bukan makhluk gaib yang bisa jadi jadian.
Lagian anak-anak aja sampai sekarang belum ketemu.
Malah kita mikirin makhluk gaib yang lain.
Udah, gak ada hantu yang bisa berubah-berubah.
Emangnya Power Ranger bisa berubah.
Siapa tahu itu tadi.
Eh, tapi beda episode ya.
Yaudah yuk, kita lanjut aja yuk.
Ini deh.
Kita tinggalin aja dia sendiri.
Ayo kita lihat di belakang.
Biar dia belakangan.
Katanya hantu leak itu bisa berubah wujud jadi binatang.
Kalau ilmunya udah sempurna.
Apa perlu ya kita pelajarin kitab ini biar kita jadi sakti?
Nggak perlu. Kita fokus sama tujuan utama kita.
Nah, benar tuh.
Kalau kita tawarkan ke kolektor, harganya miliaran.
Udah pasti kita menjadi orang kaya.
Ngapain pakai ilmu?
Iya, aku pengen pulang.
Eh, udah gak usah banyak ngomong lo.
Bisa.
gak usah banyak
Ada.
Ngerepotin tuh anak.
Ini rumah-rumahnya mau ngerjain gua nih.
Ada-ada aja ya. Ah.
Emang gua anak kecil?
Kan bener kan?
kan bener kan
kan bener kan

Kurang keras apa ya?
Matanya.